Kalau
Luka lo udah parah.
Lo tenang aja.
Berapapun biaya pengobatannya, gue pasti ganti.
Kamu berapa?
Lo sebut aja berapa gue ganti kok.
Mendingan lo balik deh. Oke? Ya, senjata.
Baik-baik. Kembali kalau bukan maha penyayang.

Waalaikumsalam.
Sampai.
Terus kenapa gitu?

Enggak, Om, Neng gak apa-apa.
Ieu mah. Ya, Wak. Bener. Bukannya.
Pikiran dong. Oh, berarti kamu yang gak punya pikiran, Sarding. Abah ke mana, Om?
Apa tadi teh? Ngepel gitu? Apa ngapel? Tempatnya teh manis, calon ambu baru. Yaudah kalau gitu Neng masuk.
Dulu ya. Iya. Udah tuh istirahat ya. Neng nggak apa-apa, Neng. Sedih gitu.
Saha sih itu buka pikiran? Sakieu herang. Ih, sakieu herang.
Banyak pikiran ieu teh.
Pak? Ya kamu nanya.
teng teng teng
Ke mana? Udah.
teng teng teng
Mikir. Mau main apa enggak? Kalau nggak main ya udah. Nggak usah mikir.
Barusan papa dengar.
Ternyata kita tuh udah bikin galau.
Karena maksa dia ngambil beasiswa di Singapura.
Jadi boy galau. Kok galau?
Harusnya mah itu boy seneng dong.
Dapat beasiswa kan.
Aduh, Boy itu kan harus kuliah di situ.
Siapa tahu kalau boy kuliah di Singapura.
Boy punya kehidupan baru, punya teman baru.
Siapa tahu juga punya pacar baru.
Gak bisa gitu juga dong, Ma.
Mama kan udah jelasin berkali-kali.
Dengerin lagi ya.
Selama Adriana itu masih menikah.
Dengan Pak B.
Berarti Adriana adalah mama tirinya Reva.
Sedangkan kita tahu Adriana itu sangat mencintai Boy.
Dan Adriana akan melakukan apa aja.
Supaya Reva dan Boy ini gak boleh bersatu.
Mama tahu banget, kenal banget Adriana.
Jangan-jangan dia nekat.
Terus kalau boynya dibunuh.
Pikirannya kriminal banget sih.
Aduh, ini bukan kriminal, Pak.
Bisa aja terjadi.
Belum lagi kedua.
Kalaupun Adriana itu mengalah.
Mau menerima Boy sama Reva.
Macan yang gak mau terima dong.
Macan gak mau punya hubungan apa pun lagi.
Karena dia miss drama.
Dia orangnya licik.
Apa kita ini benar-benar udah siap?
Berjauhan dengan Boy.
Secara dia anak kita satu-satunya.
Itu juga mama tahu.
Boy memang anak kita satu-satunya cowok.
Pa, kan mama udah kasih ide.
Kita bisa ke sana.
Kita terbang aja ngeliat Boy setiap kali kita kangen.
Jadi inget deh anak yang perempuan.
Kasian juga gak ada yang perhatiin.
Udah makan belum ya, Kinar?
Kenyang tuh ngantuk ya. Tante Marisa nelfon gue. Aduh.
Kemarin.
Ngasih tahu lagi kalau numpang makan di sana. Aduh, nggak bisa diajak kongkalikong banget sih.
Kamu udah makan belum?
Udah, Tante, makasih banget ya.
Gini, kalau Kinar belum makan.
Ntar tante suruh Mang Diman bawain makanan ke kosan kamu.
Udah tante, makasih.
Makasih, makasih banget.
Serius nih, beneran.
Enggak kok Tante, beneran. Udah kenyang.
Udah kenyang? Enggak bohong.
Udah, aku udah makan, udah kenyang, udah gitu maksudnya.
Kinar, kalau kamu emang belum makan, kamu kasih tahu aja gak apa-apa.
Ya, bilang aja sama tante.
Kinar, kalau ada apa-apa kamu tuh ceritain sama tante.
Gak usah malu-malu ya.
Harus bilang ya, janji ya.
Iya Tante, pasti kok.
Sekarang kamu juga harus hati-hati jaga diri kamu.
Baik baik di sana.
Di kosan ya, soalnya kan tinggalnya rame-rame soalnya ya. Iya, Tante. Ya udah, assalamualaikum.
Hubungan lo sama Ray dan Roger.
Itu apa? Ternyata dua pengecut itu namanya Roger.
Lu siapa? Kalian semua siapa?
Oke? Kalian jangan.
Pernah nakutin dia. Ngerti kalian? Untung lo itu cepat gue tolongin. Kalau nggak luka lo udah parah.
Oh, lo tenang aja.
Berapapun biaya pengobatannya, gue pasti ganti.
Lo mau berapa?
Lo sebut aja berapa gue ganti kok.
Mendingan lo balik.
Kalau dua pengecut itu datang.
Orangnya sih kasar.
Hatinya ini baik.
Padahal kan gue gak kenal sama dia sama sekali.
Kalau gini ceritanya gue gak bisa kabur nih.